Mungkin lama-lama dia botak karena saya marah melulu sama dia.
Presiden kelima Indonesia sekaligus Ketua Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila BPIP.
Megawati Soekarno Putri mempertanyakan sebagian ibu-ibu yang terlalu sering mengikuti pengajian.
Namun kurang memperhatikan anak-anak mereka.
Dalam acara BKKBN yang disiarkan di YouTube pekan lalu,
Megawati menuturkan dirinya tidak bermaksud melarang ibu-ibu mengikuti pengajian.
Ia hanya berharap agar ibu-ibu tetap mengutamakan keluarga, khususnya dalam mengurus anak.
Sekarang kan kayaknya budayanya beribu maaf, jangan lagi nanti saya dibully.
Kenapa toh seneng banget ngikut pengajian ya?
Saya sampai mikir gitu, iki pengajian ki sampai kapan to yo, anake arep dipak-kapake.
Iya dong. Boleh.
Bukan nggak berarti boleh, boleh, saya pernah pengajian kok.
Maksud saya, nanti Bu Risma saya suruh, nanti Bu Bintang saya suruh.
Tolong bikin manajemen rumah tangga kekeluargaan itu.
Mengutip cnnindonesia.com, Sekretaris Umum Baitul Muslimin Indonesia PDIP,
Nashirul Falah Amru menjelaskan.
Megawati hanya meminta agar para ibu bisa seimbang.
Dalam mengaji dan mengurus anak.
Menurutnya Megawati tak pernah melarang ibu-ibu ikut pengajian.
Buntut dari pernyataannya itu,
Koalisi Pegiat HAM Yogyakarta melaporkan Megawati Soekarno Putri.
Ke Komnas Perempuan Republik Indonesia pada Rabu 22 Februari.
Melansir cnnindonesia.com,
Koalisi Pegiat HAM Yogyakarta meminta Komnas Perempuan RI.
Mengkaji dugaan pelabelan negatif praktik bentuk ketidakadilan gender.
Kajian diharapkan tuntas sebelum 8 Maret 2023.
Dalam momentum Hari Perempuan Internasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.